Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom Business.
Presiden Joko Widodo menyerahkan daftar isian pelaksanaan anggaran tahun 2022.
Presiden berpesan agar penyerapan dan penggunaan anggaran bisa dilakukan sebaik-baiknya.
Dan berdampak langsung ke masyarakat.
Penyerahan daftar isian pelaksanaan anggaran atau DIPA dilakukan Kamis pagi di Istana Negara.
Seluruh menteri, kepala lembaga tinggi negara, dan gubernur se-Indonesia hadir dalam agenda ini.
Untuk menerima masing-masing DIPA.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menjelaskan total APBN tahun 2020 sebesar 2.540,4 triliun.
Sebanyak 906,6 triliun dialokasikan untuk kementerian lembaga.
Sementara 856,9 lainnya digunakan untuk provinsi dan dana desa.
Yang tahun ini anggarannya naik menjadi Rp72 triliun.
Presiden Joko Widodo juga menegaskan agar semua pihak menggunakan anggaran dengan benar.
Dengan program-program yang berdampak langsung ke masyarakat. Ketiga,
Presiden juga akan memantau langsung agar anggaran yang ada bisa berguna untuk program. Keempat.
Pengembangan Sumber Dana Manusia.
Setiap kementerian dan lembaga harus bekerja sama untuk menggunakan anggaran.
Demi agenda strategis bangsa.
Saya ingin melihat ada perubahan cara bergerak kita, mindset kita, pola-pola lama.
Yang harus kita tinggalkan.
Mulai secepat-cepatnya belanja, terutama belanja modal bagi DIPA-DIPA yang tadi sudah diserahkan.
Tadi Bu Menteri Keuangan sudah menyampaikan ketidakpastian ekonomi global.
Perlambatan pertumbuhan ekonomi global ini menghantui hampir semua negara.
Sehingga kita harapkan fiskal kita.
Belanja APBN kita ini bisa men-trigger pertumbuhan ekonomi seawal mungkin.
Oleh sebab itu, segera setelah ini lelang.
Pelaksanaan Januari sudah dilaksanakan.